Prediksi arus lalu lintas di kawasan Puncak akan terjadi pada Minggu 16 Agustus 2017.
Puncak arus ini terjadi karena dua arah, yakni kedatangan pendatang dari Jakarta dan kepulangan menuju Jakarta.
Memasuki H-1 HUT Kemerdekaan Republik Indonesia, yakni 16 Agustus 2000.
Diprediksi akan menjadi puncak arus lalu lintas di kawasan Puncak, Jawa Barat.
Hal ini terjadi karena masuknya pendatang dari Jakarta dan kepulangan ke arah Jakarta.
Untuk mengurai kepadatan.
Satlantas Polres Bogor berencana untuk memperlakukan one way atau sistem satu arah dari Jakarta.
Sejak pagi hari serta menuju Jakarta pada sore hari.
Prediksi saya hari ini sama besok ya, mengingat hari Senin itu masih libur.
Kemudian kita prediksi besok harus ada yang
Naik ke puncak dan ada juga yang akan kembali ke Jakarta.
Nah, untuk itu kami dari Satlantas Polres Bogor sesuai perintah Bapak Kapolres melalui Pak Kasat Lantas.
Kita besok pertambah lagi, ditambah lagi anggota di lapangan.
Kurang lebih anggota yang di lapangan yang kita terjunkan dari Satlantas sendiri kurang lebih hampir 150 personil.